Lu ketiban pulung Bari dapat masalah.
Gue emang gak bisa dikasih tanggung jawab, Bari.
Sebelum lo minta maaf.
Cuman yang jadi bahan pikiran gue.
Itu cari motor supaya ketemu intinya.
Terima kasih, Bari.
Atas pengertian lu.
Motor aja hilang, Bang, kerjanya nggak becus di sini.
Wah, agak bener nih kerjanya.
Sampai kecolongan gini.
Wah, ngabur aja kerjanya.
Gue gak mau tahu, Bang.
Pokoknya lu berdua kudu tanggung jawab.
Jangan-jangan kalian berdua nih.
Kalian berdua yang ngelakuin curanmor?
Pada kagak ada di tempat kan?
Iya, bener tuh, bener.
Sembarangan gua orang baik-baik di sini.
Ini wilayah gua, udah berapa tahun gua parkir di sini.
Tapi lo jangan nuduh.
Ya udah, abang berdua kita laporin polisi ya.
Biar nanti jelasin di sono.
Mak Enoh ahli patah tulang urat.
Bapak yang mau antar obat herbal ya?
Ini obat herbalnya.
Eh, baik Pak, ada di dalam, silahkan masuk.
Silahkan masuk, Pak.
Ini, Mak, obat herbalnya.
Ya secukupnya dulu.
Insya Allah, cing.
Yakin pisan.
Langganannya emak teh.
Itu ayo udah dengar.
2 hari yang lalu teh.
Mak dipanggil ke rumahnya istri Pak Camat.
Vertigonya teh berkurang.
Dulu teh kalau bangun tidur susah berdirinya.
Mending leres pisan euy. Karunya.
Itu vertigo ya?
Mak Enok ini udah bisa ngebantu ibu-ibu itu dari masalahnya.
Mak teh pikirnya.
Dengan obat herbal ini.
Daripada dioperasi teh biayanya kan mahal.
Bagaimanapun juga kita harus ngasih harapan hidup sama orang yang sakit.
Terus juga biaya kagak nyekek leher.
Eta teh maksudnya mah enak.
Supaya kita teh bisa kerja sama.
Mudah-mudahan kerjasama kita juga langgeng ya.
Sakit, Mak.
Pak polisi, di sini nih Pak, nih saya parkir motornya Pak.
Pas saya mau ambil, motornya udah nggak ada, Pak.
Saya curiga, Pak, tukang parkir yang ngambil.
Jangan dengerin dia, Pak Polisi.
Demi Allah, kita berdua ini bukan tukang colong, Pak Polisi.
Kita berdua ini tukang parkir, saya bantuin dia parkir, Pak Polisi.
Jadi bukan tukang nyolong.
Terus kalau bukan abang siapa?
Kalau gue tahu motor ada di sini.
Mendingan gue serahin aja motor sama lo.
Sabar, Bari. Sabar, Bari.
Baik, laporan kecelakaan saudara sudah kami terima.
Dan kami akan melakukan penyelidikan.
Dan karena tidak ada bukti dan saksi,
Maka bapak-bapak ini statusnya tetap jadi saksi.
Jadi, tidak menutup kemungkinan masalah ini bisa diselesaikan dengan damai dan kekeluargaan.
Maksudnya apa polisi?
Maksudnya bapak-bapak ini kan tukang parkir di sini.
Kalian tinggal ngomong aja untuk menggantikan motor Mas ini.
Saya kagak tahu tuh motor mereknya apa.
Jangan-jangan ntar dia nembak gede lagi harganya buat gantiin saya.
Nanti kita coba cari juga, Pak.
Baik, kalau begitu kami pergi dulu.
Nanti kalau ada perkembangan selanjutnya, kami akan kabari ke pelapor.
Baik, Pak, baik.
Terus jadinya gimana nih, Bang?
Tapi lu kudu sabar.
Gue juga harus nyari tuh motor adanya di mana.
Bang, ini kan urusannya belum beres, Bang.
Kalau ayah nyari abang di mana, Bang?
Kalau abang kabur?
Eh, gua gak bakalan kabur. Lu
Cari gua di sini dari pagi, siang, sampai malam.
Gua ada ngejedok di sini.
Abang secepatnya mesti ganti ya bang ya.
Gue bakalan ganti.
Tapi gue mesti cari dulu motor lu tuh adanya di mana.
Kalau nggak ketemu gimana, Bang?
Gue usahain pasti gue ganti.
Gue cariin, gue bela-belain duit buat ngegantiin motor.
Gua mau minta maaf nih, Bari, sama lu, Bari.
Gara-gara gua lu ketiban pulung, Bari, dapat masalah.
Gue emang gak bisa dikasih tanggung jawab, Bari.
Dar, sebelum lo minta maaf.
Gue udah maafin lo duluan.
Cuman yang jadi bahan pikiran gue.
Gimana caranya tuh cari motor supaya ketemu intinya.
Terima kasih, Bari, atas pengertian lu.
Ntar gue bantuin buat cariin Bari.
Dar, cuman bantuin bantuin sih.
Kalau tuh motor kagak ketemu.
Pakai daun kelor.
Nah, ini masalah lagi buat kita, Dar.
Kita mau cari tuh motor yang hilang dari mana?
Kita kan gak tahu tuh motor ada di mana, Dar.
Tahu gak lo solusinya dari mana?
Masalahnya gue juga bingung, Bari.
Kalau komplotan pencopet.
Komplotan penjambret.
Gua tahu siapa sindikat mafianya Bari.
Cuman kalau komplotan curanmor.
Waduh Bari, gua kagak tahu Bari.
Sekolahan gua kagak sempet.
Nyampe buat ke situ, Bari.
Gila kali gituan ada sekolahannya.
Terus kita mesti bagaimana dong?
Ah, kita kagak punya motor.
Ujung-ujungannya ribet juga nih jadinya, Dar.
Saya mau bicara sebentar.
Kayaknya ada masalah nih.
Tahu tuh, kita lihat aja deh.
Pak Haji Muhyiddin dapat amanah dari Pak Haji Mansur.
Untuk mengundang saya.
Undang apaan ya?
Kayaknya kagak ada tuh urusannya sama gua.
Lu kagak usah ngarang ngarang perkara deh, Lam.
Itu loh Pak Haji Muhyiddin.
Undangan akekah cucunya Haji Mansur.
Masa Pak Haji Muhyiddin nggak tahu sih?
Lam, lu kenapa sih kayaknya ngedesak sama laki gue?
Emang ada urusan apaan sih?
Saya itu bukan yang ngedesak Pak Haji, ya.
Saya nggak mau ada prasangka buruk nih di hati saya.
Saya pengen tahu.
Apa benar Pak Haji Muhyiddin ini dititipin undangan untuk saya?
Dari Pak Haji Mansur.
Mungkin Rum bisa menjelaskan apa yang Rum tahu.
Rum emang tahu kalau Pak Mansur itu datang ke toko.
Udah gitu nanya ke Abah.
Apakah Abah sudah menyampaikan undangannya atau belum.
Berarti Pak Haji Muhyiddin bohong dong?
Lagian timbangan undangan untuk akikah aja diributin.
Kalau lo kepengen nasi kotak.
Ntar gue pesenin.
Gituan aja diributin.
Bu aja, ini bukan masalah nasi kotak.
Ini masalah amanah.
Amanah itu kudu disampein.
Karena yang ditegur saya.
Dari Pak Haji Mansur.
Karena saya nggak datang.
Bukannya Pak Haji Muhyiddin kan?
Males gue ngedengerin orang yang hatinya suka sirik dengki.
Sebenarnya dia tuh iri.